Makanya saya menculik orang ini bersama Sobari. Supaya apa? Supaya Haji Muhyiddin ini kapok.
Dia tidak berbuat culas lagi, iri hati, dengki hati, dan ngegosipin Haji Sulam terus-menerus.
Benar kan, Bar? Betul, Dar, betul. Nah, karena niat baik penculikan ini adalah ingin nyadar.
Muhyiddin, ini nggak benar, ini fitnah.
Astagfirullahaladzim. Kenapa hal seperti ini harus diumumkan di depan umum?

Haji Sulam.
Dengan aku.
Karena jelas-jelas.
Yang Umi sama Abah rencanain.
Tenang aja, Rum. Pokoknya semuanya udah terencana dengan baik.
Pokoknya Rum tinggal terima beresnya aja.
Rum sama sekali nggak ngerti ya sama pola pikir Umi sama Abah.
Harusnya malam ini itu adalah malam tasyakuran.
Harusnya Umi ucapin syukur Umi sama Abah, sama Allah.
Karena Umi sekarang udah bisa buka toko yang lebih besar kan?
Ya itu kan tujuan utamanya.
Nah, yang barusan abah lo lakukan tuh bonusnya buat kita.
Kita, Umi aja sama Abah, Rum gak mau ikut-ikutan.
Terserah lo aja deh. Emang susah kalau.
Jika saudara Sulam dan kelompoknya tidak mau meminta maaf kepada saya.
Maka tindak kejahatan alias tindak kriminalnya akan.
Pak Haji Muhyiddin, kalau Pak Haji merasa arif dan bijaksana.
Pak Haji turun dari mimbar.
Kita bicarakan masalah ini baik-baik.
Bukan dengan cara jahiliyah kayak begini.
Bener, Pak Haji Muhyiddin.
Lebih baik hal ini dibicarakan baik-baik di luar.
Bukan dalam forum resmi seperti ini.
Pak Haji Muhyiddin, sebaiknya langsung saja ke acara tasyakuran.
Baiklah, tasakuran akan dimulai.
Setelah Saudara Sulam dan kelompoknya meminta maaf kepada saya sekarang ini.
Di depan para hadirin.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat.
Kalaupun saya harus minta maaf, apa untungnya Pak Haji Muhyiddin?
Harus menyampaikan masalah ini di depan umum.
Saya sengaja membuka masalah ini sini biar semua orang tahu.
Untuk perlindungan saya ke depannya.
Jadi warga akan tahu apa yang terjadi akan kepada saya dan keluarga saya.
Orang akan tahu siapa yang bertanggung jawab.
Yaitu Saudara Sulam.
Saya harus bertanggung jawab atas apa, Pak Haji Muhyiddin?
Saya nggak pernah merasa menjolimi Pak Haji Muhyiddin.
Lam, Lam, udah istighfar, istighfar, Lam.
Nih, tempat beginian ini.
Banyak setan-setan berkeliaran, tau nggak?
Udah, kita pulang deh.
Bang, kita pulang aja ya.
Aku nggak ngerti deh.
Ini sebenarnya ada apa?
Udah deh, pulang aja yuk.
Haji.
Ternyata.
Tapi tidak berani bertarung.
Udah, nggak usah dipeduliin mereka. Dunia ini milik kita berdua. Yang lain paling ngontrak.
Saya yang ame badar emang yang menculik Haji Muhyiddin. Jelas, saya yang menculik. Saya juga mengakuinya. Saya sengaja menculik orang yang ini nih dikarenakan laporan dari
Anak buah Haji Sulam yang bernama Saipul bahwa orang yang ini nih, yang pakai kopiah haji ini.
Maksud si Saipul untuk memeras si Sulam yang ingin memungut si Joni sebagai anak pungut si Sulam. Bohong.
Bohong itu semua. Mereka ini semua preman. Jadi semua omongannya kagak bisa dipercaya.
Dosa kalau sampai percaya dengan omongannya yang durjana, saudara-saudara. Saya percaya.
Saya kenal betul yang namanya Badar. Dari kecil dia kagak pernah bohong. Dia orangnya jujur walaupun.
Mukanya hancur. Dan saya percaya betul sama Badar yang kagak pernah bohong. Dan saya bicara di sini.
Atas kesadaran diri saya sendiri, kagak disuruh sama Haji Sulam. Jangan belagak gila lu. Ah. Dan saya tahu.
Persis rencana penculikan Sobari dan Badar terhadap abang saya, Haji Muhyiddin.
Makanya saya menculik orang ini bersama Sobari supaya apa? Supaya Haji Muhyiddin ini.
Kapok dan dia tidak berbuat culas lagi, iri hati, dengki hati, dan ngegosipin Haji Sulam terus.
Menerus. Benar kan, Bar? Betul, Dar, betul. Nah, karena niat baik penculikan ini adalah ingin nyadarin abang.
Aye yang bernama Haji Muhyiddin. Makanya aye dukung nih rencana. Saudara sekalian, kurang lebihnya.
Sobari, dari hati kecil saya, saya minta maaf yang sebesar-besarnya dan ketulusan dari saudara-saudari buat saya.
Demikianlah, terima kasih. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gua yang jadi.
Pikiran lu ditaruh di mana sih?
Seharusnya lu bisa yang namanya ngejaga harga diri keluarga kita.
Yang ada di dalam pikiran lu laki-laki melulu.
Eh, lu habis sekep kamar, lu kagak bisa kelayaban lagi.
Ih, Babe gila ya. Emangnya Atika ayam dikurung, hah?
Emang lo ayam kenate lo yang begini nih.
Eh, lu gue bilangin sama lu ya, makanya lu jadi perempuan jangan kegatelan kayak ular bulu.
Terus aja ledekin, terus aja ledekin. Ledekin, ledekin.
Mana dandanannya norak banget lo ke kampung manten.
Ih, kayak artis.
ah mbak abis itu
Lu mesti sabar, jangan ikut-ikutan kebawa amarah.
Kayak tadi itu di sana itu banyak banget setan-setannya di situ.
Tapi kalau kita hadapi.
Dengan kesabaran, setan-setan itu akan pergi. Pergi jauh-jauh.
Bener Ji, semakin kita banyak bersabar, semakin ditinggikan martabatnya ku Gusti Allah.
Tapi Joni juga terus terang kesel Pak Haji Muhyiddin yang pengen jatuhin Babe.
Tenang aja, tenang aja, Yon.
Babe lu itu Haji Sulam nggak ada bakal yang bisa jatuhin dia, ya.